Tari Edan-Edanan menyambut saya menyapa desa wisata Rejowinangun, Kota Gede, Yogyakarta.
Para penari yang mengenakan riasan wajah unik mengajak para wisatawan menari bersama.
Gerakan tarian yang ritmis dan musik yang melodis dengan mudah mencairkan suasana dan membawa suasana hati pengunjung menjadi bahagia.
Inilah salah satu atraksi andalan di Desa Wisata Rejowinangun di Yogyakarta.
Yang terkenal dengan keseniannya.
Lokasinya ada di jantung kota Yogyakarta atau sekitar 6 km dari Jalan Malioboro.
Desa wisata yang dinobatkan sebagai satu dari 50 desa terbaik di Indonesia tahun 2021 ini menawarkan konsep wisata yang unik.
Selain seni budaya, Desa Rejowinangun menawarkan konsep wisata yang bersahabat.
Bagi siapa saja yang berkunjung.
Ada empat konsep potensi wisata yang ditawarkan, yaitu kerajinan, herbal, kuliner, dan agrowisata.
Saya pun mengarah ke RW 10 Kelurahan Rejowinangun yang merupakan pusat kuliner.
Di sana, saya memutuskan untuk makan siang di warung bakmi Jowo Mbah Gito yang legendaris.
Warung makan berkonsep tradisional Jawa ini berdiri sejak tahun 2008.
Dan menyajikan makanan-makanan khas Ndeso seperti mie godok, bakmi goreng, dan rica-rica.
Warung makan Mbah Gito merangkul konsep Jawa tradisional yang kental.
Bangunan kayu ini dipenuhi dengan pernak-pernik tradisional seperti keluntung, lampu gantung antik, dan kendi.
Tak hanya itu, karyawan di warung makan Mbah Gito memakai baju lurik tradisional.
Ya.
Karena Simbah ini.
Orang Jawa desa.
Jadi buka warung bakmi Jawa ini kita simbah menyesuaikan dari leluhur kita yang orang Jawa itu masakan ya Jawa, kebudayaan juga kebudayaan Jawa.
Jadi kita sesuaikan semua supaya kebudayaan dan masakan Jawa itu nggak punah, Mbak.
Jadi kita lestarikan.
Maju luar biasa pesat.
Jadi kita setelah Pak Sandiaga Uno.
Pak Menteri ke sini itu maju sekali.
Jadi kita dulu COVID itu tamunya berkurang, setelah dibuka sama Pak Menteri itu bisa maju gitu.
Setelah makan siang, saya berkunjung ke lokasi agrowisata Kampung Rejowinangun yang membentang dari RW 11 hingga 13.
Tempat ini memiliki aktivitas wisata edukasi mengenal sebanyak

Beragam daun dan sayur kemudian diolah menjadi keripik oleh pengelola UMKM lokal.
Wisata edukasi juga bisa ditemukan di kawasan herbal di RW 8 dan 9 yang merupakan sentra produksi jamu instan dan jamu gendong Rejowinangun atau yang dikenal sebagai jeger.
Beras kencur nih, jamu beras kencur khasiatnya untuk kesehatan apa saja?

Untuk kesehatan pria.
Ini setelah agak halus gini, kita ambil mbaknya.
Ini saya cium bau kayu manis.
Ini sekarang kita saring.
Nanti kita blender lagi, saring lagi. ya, Habis. Jadi benar-benar tidak ada yang tersisakan ya. Iya.
Selain belajar membuat jamu, wisatawan juga bisa keliling perkebunan tanaman obat keluarga atau toga di kawasan herbal.
Anda tidak perlu bingung mencari oleh-oleh di Kampung Rejowinangun.
Cukup mengarah ke lokasi kerajinan di RW 6 dan 7, Anda akan disuguhkan berbagai jenis kerajinan seperti kerajinan kulit dan belangkon.
Anda bahkan bisa menyaksikan proses pembuatannya.
Di tahun 2021, Kampung Rejowinangun telah ditetapkan sebagai salah satu desa wisata terbaik di Indonesia oleh Kementerian Pariwisata dan Ekonomi Kreatif pada
sejak itu desa ini juga menjadi kota yang terbaik di indonesia
Rejowinangun melihat adanya kebangkitan ekonomi di berbagai sektor.
Setelah desa wisata Rejowinangun jadi 50 besar terbaik, itu banyak dikenal orang.
Tamu pada datang banyak sekali, peningkatannya secara signifikan.
Berada di pusat kota Yogyakarta membuat Anda tak perlu pusing mencari tempat menginap.
Hotel berbintang sampai homestay dengan mudah dapat Anda pesan di desa ini.
Mulai harga Rp250.000.
Dalam kunjungannya pada 8 Oktober 2000.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin Uno melihat langsung potensi wisata Kampung Rejowinangun.
Pagi hari sarapan bakwan. Diiringi alunan seruling.
Pesona Desa Wisata Rejowinangun sangat menawan.
Membuat hati ini tak bisa berpaling.
Sangat menyenangkan berwisata di Indonesia aja.
Jangan lupa akses situs indonesia.travel sebagai panduan menikmati seni budaya.
Kuliner, dan pesona alam Indonesia yang indah dan tak terlupakan.
Terima kasih Anda telah menyaksikan special segmen.